Iran meluncurkan rudal bertubi-tubi ke pangkalan militer Amerika Serikat di Irak.
Serangan balasan ini dikhawatirkan akan semakin menambah ketegangan di antara kedua negara.
Apa dampaknya bagi stabilitas politik global dan bagaimana negara-negara di dunia menyikapinya?
Kita akan membahasnya bersama dengan narasumber yang sudah hadir bersama saya di studio pada malam hari ini.
Ada Mbak Dina Wisnu, analis politik internasional. Terima kasih Mbak Dina sudah hadir di studio CNN pada malam hari ini.
Untuk membahas bagaimana kekhawatiran banyak orang, mungkin juga warga negara Indonesia juga khawatir.
Terutama yang ada di sana terkait dengan situasi di sana.
Bagaimana sebetulnya melihat serangan balasan, Mbak Dina, yang dilakukan oleh pemerintah Iran?
Terhadap pangkalan militer Amerika Serikat di Irak sebagai serangan balasan?
Iran dalam posisi yang terjepit ya, karena memang nothing to lose.
Kalau dilihat dari posisi sejarahnya Iran.
Relasinya dengan Amerika Serikat, sebenarnya kita nggak bisa bilang hubungannya selalu buruk.
Pernah ada masa-masa di mana Iran dan Amerika sebenarnya sangat akrab.
Karena pada dasarnya Iran itu kan berbatasan langsung dengan Rusia.
Jadi ada kepentingan selain kepentingan minyak, juga kepentingan untuk menjaga.
Jangan sampai pengaruh Rusia waktu itu pada zaman Soviet Union ya, Perang Dingin.
Itu bisa masuk ke wilayah-wilayah yang ada di Timur Tengah dan juga sekitarnya di Eropa.
Jadi Iran itu dianggap sebagai mitra strategis pada saat itu. Pada saat itu.
Sekaligus juga untuk menjaga kekayaan minyak yang dikuasai juga oleh Amerika Serikat.
Jadi pada saat si Iran mulai bergerak ke arah demokrasi, Amerika nggak suka.
Jadi sempat waktu itu mereka berusaha mempertahankan Shah kan.
Jadi dalam sejarah itu sebenarnya muncul periode-periode di mana Amerika Serikat itu justru anehnya.
Tidak sinkron dengan kebijakan dia berbicara tentang demokrasi.
Nah, impactnya sekarang Amerika sudah memberi dulu yang memberi apa namanya istilahnya apa namanya atom for peace. Ya.
Itu kan Amerika Serikat juga sebenarnya.
Jadi yang memberi atom pertama di sana itu Amerika Serikat.
Nah, sekarang ketika kebijakan di dalam negerinya ternyata berubah di Iran.
Kemudian yang meninggalkan pertama diskusi tentang perdamaian di Iran.
Itu juga Amerika Serikat kan terakhir pas Donald Trump.
Jadi ini bagian dari dinamika relasi dua negara ini sebenarnya.
Artinya serangan balasan ini memang murni serangan balas dendam karena sakit hatinya warga Iran.
Jenderalnya di assassination, dibunuh oleh Amerika Serikat.
Atau ini sebetulnya ada yang lain sih Mbak dibalik itu?
Kalau Anda lihat? Maksudnya lain.
Jadi gini, kalau dilihat dari dua negara ini masing-masing punya konstituen di dalam negeri.
Yang juga butuh di entertain gitu ya.
Trump dalam posisi memang sejak awal bagian dari kampanyenya.
Dia harus bicara keras terhadap Iran.
Itu udah bagian dari agendanya.
Dan dia bukan orang yang nggak bikin checklist gitu ya.
Kalau dia sudah pernah bilang dia akan melaksanakan itu.
Ini bagian dari janji kampanyenya pada saat yang kemarin.
Dan untuk dijual lagi nanti pada kampanye pemilu presiden.
Amerika Serikat bulan November.
Sementara si Iran juga dalam posisi kalau dia tidak bereaksi.
Ini gerakan di dalam sudah makin keras lagi kan akhirnya.
Ini satu momentum buat Iran untuk menunjukkan bahwa mereka tidak bisa ditekan.
Situasi ekonomi di dalam negeri Iran kan sudah sangat buruk sebenarnya.
Jadi kalau nggak merespon juga nggak pada tempatnya.
Tapi serangan balasan ini bisa dimaknai bahwa Iran ini siap berperang tidak sih sebetulnya dengan Amerika Serikat?
Atau ini hanya ingin meredakan sentimen warga?
Yang warga Iran yang sangat kehilangan jenderalnya gitu, Mbak.
Jadi kalau kita lihat, kita sering pertanyaan mengarah pada apakah kemudian ini akan scale up ke satu perang yang lebih luas gitu.
Perang dunia ketiga itu yang dikhawatirkan banyak orang sebetulnya.
Saya lihat kapasitas si Iran itu beda sekali dengan negara-negara yang bisa memicu perang dunia ketiga.
dan yang berikutnya negara negara di sekitar wilayah tersebut

Tersebut dan juga negara-negara yang biasa menjadi sekutu Amerika Serikat juga nggak tertarik kok.

Mereka malah berusaha untuk mendamaikan ya sekutu-sekutu Amerika Serikat ya.
Betul, mendamaikannya tentu yang ditekan masih Iran.
Artinya bahwa sebenarnya negara-negara lain itu masih satu suara yang diredam Irannya, belum Amerikanya.
Nah, sekarang kan problem besarnya adalah sebenarnya apakah Amerika masih akan terus nih dengan pendekatan-pendekatan isengnya dia untuk menguji dan membuat bertekuk lutut negara-negara yang kurang kerjasamanya.
Artinya apa yang dilakukan untuk melakukan pembunuhan terhadap Jenderal
Qasem Soleimani itu yang dilakukan oleh Trump hanya murni motif politik dan setelah kemudian serangan balasan itu datang dari Iran tidak akan dibalas lagi oleh Amerika Serikat.
Oleh Donald Trump menurut Anda?
Karena saya lihat dia juga ngetes ya negara-negara lain yang mitra-mitranya dia, alliance-nya dia, kok ternyata bunyinya juga beda.
Dan seakan-akan dia lupa sejarahnya bahwa waktu mereka berusaha untuk duduk bersama untuk melokalisir kemampuan Iran untuk memproduksi senjata nuklir.
Itu kan.
Negara-negara Eropa memang punya kepentingan untuk tone down itu ya, untuk stop si Iran dan pada dasarnya juga proliferasi nuklir secara umum.
Seakan-akan itu nggak diingat oleh Amerika Serikat.
Konstelasi geopolitiknya itu seperti apa sih Mbak, bahwa sekutu Amerika Serikat saat ini kan Arab Saudi ya, tapi Arab Saudi tampaknya tidak begitu.
Tapi Arab Saudi tampaknya tidak bersimpati dengan meninggalnya Jenderal Qasem Soleimani. Padahal kan ada kedekatan ideologis itu sama-sama negara Islam gitu.
Nah, sementara negara-negara lain.
Sekutunya Iran itu memberikan dukungan seperti Kuwait gitu, Irak gitu.
Islamnya kan beda. Islam di Iran kan Syiah.
Itu satu, jadi dari aliran agama.
Oke, aliran agama mempengaruhi ya Mbak.
Mempengaruhi. Yang kedua juga aliran politik.
Jadi kalau kita melihat Iran sebagai satu negara yang solid dan utuh.
Pada periode kemarin Obama, kita bisa lihat Iran itu sebenarnya sudah bergerak ke arah yang lebih moderat.
dan itulah yang dipakai kemudian lainnya
Yang dipakai kemudian oleh negara-negara Eropa dan Amerika juga waktu itu masuk di situ untuk kemudian menegosiasikan pengurangan senjata nuklir gitu.
Nah, pada momen itu sebenarnya itu sudah cukup kondusif tuh relasinya sama Iran.
Cuman kemudian akhirnya dengan kejadian seperti ini, kelompok yang lebih konservatif, yang lebih garis kanan, lebih keras.
Kemudian bangkit ya.
Oke, tapi sebetulnya serangan aksi saling serang ini, pembunuhan, kemudian diserang pangkalan militernya.
Aksi saling serang itu kemudian mempengaruhi stabilitas politik global nggak sih, Mbak, sebetulnya?
Ini kan di situ harga minyak, kemudian segala macam, ekonomi itu juga berpengaruh nggak sih Mbak sebetulnya dengan adanya ini?
Yang saya lihat itu menariknya adalah reaksi publik Amerika Serikat tidak keras terhadap kejadian ini.
Artinya ada yang permisif gitu ya.
Artinya mereka sebagian besar merestui.
Apa yang dilakukan oleh Donald Trump.
Betul. Padahal kan intinya kalau ada tindakan unilateral menyerang satu negara.
Harusnya Kongres juga stop itu kan.
Apalagi kalau kemudian menginisiasikan ayo kita deploy lebih banyak senjata ke sana, itu harusnya mereka stop.
Karena itu indikator bukan hanya keuangan tapi orang kan yang akan dideploy ke sana.
Ini tidak. Jadi ini satu yang menjadi catatan kita.
Sebenarnya Amerika Serikat sendiri dalam waktu-waktu dekat ini mengarah untuk semakin jalan sendiri tanpa mekanisme dialog multilateral.
Atau dia masih mempertimbangkan reaksi dari negara-negara yang lain.
Kesan saya memang dia menghitungnya tuh dari segi power aja.
Kalau selama dia masih direspon keras sama negara lain, dia nggak berani.
Tapi kalau dia bisa semena-mena atau paling tidak tidak direspon sesuai yang diharapkan, dia akan lebih keras lagi.
Oke, tapi kalau kita lihat pada saat pemakaman Jenderal Qasem Soleimani di Iran itu kan warga Indonesia tuh mengalami perasaan sentimental.
Ada simpati yang cukup tinggi ya dari warga Indonesia terhadap apa yang terjadi pada jenderal di Iran.
itu apa yang membuat
Itu apa yang membuat lebih sentimental sih, Mbak?
Apakah memang kedekatan ideologis, kedekatan sebagai sesama negara Islam itu ikut berpengaruh ya, Mbak?
Iran itu punya sejarah panjang, secara historis sebagai orang orang yang berhasil mempersatukan masyarakat dalam situasi yang sulit ya.
Mereka sudah melalui masa-masa perang yang cukup sering.
Bahkan kejatuhan Shah itu pun efeknya sangat buruk buat masyarakat.
Jadi mode survival mereka.
sangat tinggi ya
Kalau orang kagum pada kemampuan negara itu untuk tetap punya eksistensi di tingkat global, saya kira itu satu hal yang wajar.
Tapi attachmentnya dengan warga Indonesia, kemudian kalau kita lihat di Twitter ataupun di media sosial itu cukup tinggi gitu.
Mereka bersimpati gitu dengan apa yang terjadi di Iran.
Itu apa Mbak yang terlihat sebetulnya?
Memang Iran secara Iran juga banyak loh jalur kerjasamanya dengan Indonesia.
Jadi kita nggak tahu orang-orang itu apakah ada sejarah tersendiri individually ya.
Dari mana mereka mendapatkan kesempatan untuk pergi ke Iran atau karena apa mereka berangkat ke Iran.
Tapi memang tadi dari segi sejarah Iran ini posisinya menarik.
Berbeda dengan Irak misalnya.
Berbeda juga dengan Turki misalnya.
Dia selalu punya posisi tertentu dan memang dia salah satu negara yang cukup patut dipertimbangkan gitu loh di Timur Tengah.
Dia tidak pernah punya posisi yang sama.
Atau bisa di subdued gitu ya.
Ada di bawah posisi negara lain seperti Turki atau yang lain-lain.
Dia selalu harus dinegosiasikan khusus.
Ini kan Indonesia sebagai negara Islam terbesar di dunia.
Kalau kita lihat sepertinya belum mengambil peran untuk bisa menjadi juru damai antara Amerika Serikat dan juga Iran.
Padahal negara-negara lain seperti Jepang, bahkan Perdana Menteri Jepang Shinzo Abe itu bahkan sudah berusaha untuk bertemu dengan pemimpin Amerika Serikat dan juga Iran untuk bisa mendamaikan.
Harusnya Indonesia bisa mengambil peran nggak sih, Mbak?
Sebagai yang sama memiliki kedekatan gitu.
Kalau kita bicara seharusnya, saya pun berharap sebenarnya momen-momen seperti ini nih penting buat Indonesia step.
Tapi saya sih melihat mungkin isu yang masih diberatkan itu lebih ke mensolidkan relasi di dalam negeri nih.
Antar kementerian, antar orang-orang ini, kemudian kaitannya nanti dengan investasi.
Itu sepertinya sangat kental terasa dalam periode kedua Presiden Joko Widodo ini.
Jadi kalau itu dijadikan satu pertimbangan, isu-isu yang kita lihat tadi jadi kelihatan minor gitu.
Tapi dampaknya secara langsung kepada negara kita itu apa sih, Mbak, terhadap Indonesia dengan ketegangan yang akan terus-menerus terjadi antara Amerika Serikat dengan Iran ini apa, Mbak, sebetulnya?
Buat kita secara langsung gitu.
Buat kita secara langsung, Amerika Serikat itu salah satu mitra kerjasama kita di tingkat global ya.
Investasi ada, perdagangan.
kemudian juga jangan lupa kegiatan
Kemudian juga jangan lupa kegiatan-kegiatan yang sifatnya politik, sosial, budaya juga ada.
Kalau Amerika kemudian memutuskan untuk jalan sendiri, tidak lagi dialog dengan negara lain sebelum dia melakukan kegiatan yang sangat violent seperti itu, kekerasan.
Artinya cara-cara yang kita lakukan ke Amerika juga nggak akan mempan.
Nah, itu satu.
Jadi artinya cara-cara yang kita lakukan buat Amerika Serikat berarti kan harus berubah.
Terus yang kedua, kalau sampai politik global itu berubah jadi tidak stabil.
Mulai dari minyak di sana, misalnya ini benar-benar pecah panas yang lebih tinggi di Timur Tengah, berarti efeknya kan ke harga minyak gitu ya.
Itu akan mempengaruhi harga minyak di domestik kita juga.
Dan hal yang lain tentu saja kalau sampai ada negara lain yang kemudian ikut bikin situasi tambah panas.
Nah, kalau negara di luar Timur Tengah sudah mulai masuk, nah itu impact-nya akan lebih destabilizing lagi.
Oke, tapi ini terakhir ya Mbak ya.
Untuk meyakinkan juga masyarakat bahwa pasti ada kekhawatiran.
Bahwa perang dunia ketiga ini tidak akan meletus dengan ketegangan antara Amerika Serikat dengan Iran?
Saya belum lihat tanda-tanda.
Karena kalau Perang Dunia Ketiga itu harus melibatkan negara-negara besar juga.
Dan harus ada distrust yang sangat tinggi antar negara besar.
Saat ini Amerika masih mengejar Iran yang notabene masih posisinya di bawah.
Semoga saja memang tidak terjadi perang dunia ketiga.
Kita masih akan kembali lagi bersama dengan Mbak Dina Wisnu.
Tapi ada satu tamu.
Narasumber saya juga akan kita undang ke studio untuk membahas topik yang sangat menarik.
Adu diplomasi di Natuna.
Karena Presiden Jokowi hari ini mengunjungi Pulau Natuna pasca ketegangan yang terjadi dengan pemerintah Tiongkok.
Apakah ini akan menjadi langkah positif dalam strategi diplomasi Indonesia?
Kami akan mengulasnya saat lagi, tetap di Layar Demokrasi.